Lembaga Perlindungan Saksi dan Korban LPSK masih menunggu keputusan Mahkamah Konstitusi.
Terkait pemberian layanan perlindungan saksi yang akan dihadirkan dalam sidang sengketa Pilpres di Mahkamah Agung.
Permohonan perlindungan saksi yang diajukan tim BPN dalam sidang sengketa Pilpres di Mahkamah Konstitusi.
Masih menjadi pertimbangan Lembaga Perlindungan Saksi dan Korban.
LPSK menunggu keputusan Mahkamah Konstitusi apakah saksi yang akan dihadirkan di persidangan perlu mendapat perlindungan.
Pertimbangan ini dikarenakan keterbatasan LPSK memberikan layanan perlindungan saksi dan korban dalam kasus sengketa Pilpres.
Sementara dalam Undang-Undang 31 Tahun 2014, perlindungan hanya diberikan kepada saksi dan korban dalam kasus tindak pidana.
Disampaikan tentang kaitannya dengan seseorang atau beberapa orang yang ingin dihadirkan dalam sidang di MK dalam proses sengketa pilpres kan gitu ya. Bahwa LPSK punya keterbatasan.
Dalam undang-undang untuk bisa memberikan perlindungan terhadap proses yang ada di Mahkamah Konstitusi. Karena memang standing point LPSK.
Itu memberikan perlindungan terhadap saksi dan korban dalam proses peradilan pidana.